Sekali lagi Tante mohon sama kamu, Aida. Tante. Aida sayang sama Tante. Ada di sekitar sini.
Biarpun mirip, ini bukan kain yang membungkus bayi Lila itu.
Apa? Jangan-jangan bayi yang dibawa oleh Dara dibungkus dengan kain pembungkus yang aku lilitkan pada bayi Lila ya?
Kok coraknya kayak begini?
Ada yang lain nggak? Soalnya saya kurang suka sama yang ini. Nggak.
nggak ada ibu
Kain pembungkus bayi itu.
Iya, itu kain pembungkus bayiku.
Tapi saya betul-betul yakin kalau itu kain pembungkus bayi saya.
Boleh saya lihat?
ini kain pembungkus bayi saya
Ingat warna dan juga motifnya.
Saya nggak akan mungkin salah, ini kain pembungkus bayi saya.
Dipakai ketika dia diculik.
Saya betul-betul yakin.
Itu kain pembungkus Aida.
Nggak mungkin punya tante.
Betul yang Aida bilang.
Itu kain punya Aida.
Saya bidan yang membantu kelahiran Aida.
Dan saya yang melilitkan kain itu.
Ke tubuh Aida.
Hanya mirip saja.
Aku nggak mungkin salah.
Ada apa ini?
Kamu adalah bayi aku yang hilang.
kamu adalah bayi aku yang hilang
Bukan anaknya Tante.
Kamu bukan anak Lila.
Kamu anak tante.
Itu nggak mungkin, Tante.
Jangan bohong, aku ini anaknya Ibu Lila.
Aku bukan anak Tante.
Kamu sampai nggak mau ngakuin.
Ibu kandung kamu sendiri.
Baru kemarin aku tahu kalau Bapak.
Bukan papa kandung.
Sekarang aku juga dengar kalau ibuku
Ibu kandung aku selama ini.
Kenapa semuanya buat Aida jadi bingung?
Begitu ngotot mengakui kalau Aida itu adalah anak ibu.
Saya tahu persis, Bu.
Aida itu adalah anak almarhumah.
Kalau saya nggak yakin Aida adalah anak kandung saya.
Sudah, sudah cukup kamu.
Jangan gegabah, Bu Lena.
Ibu lihat saja tadi kan.
Akibat omong kosong.
Betul-betul merasa terpukul.
Niat saja tadi.
Saya juga nggak terima.
Saya nggak terima.
Kalau ibu mengakui kalau Aida itu adalah anak kandung ibu.
Gak terima saya.
Saya tahu persis, Bu.
Karena waktu Aida lahir,
Saya sendiri yang menggendongnya.
Walaupun saya
saya yang mengendong bayi itu

Saya
saya itu persis
Jadi.
Sudahlah, Bu.

Lagi.
pak pak permisi
tentang minta maaf ya
tentang minta maaf ya
tentang minta maaf ya

Tante minta maaf ya.
Tadi terlalu berlebihan di dalam sana.
Aida kan mau ya maafin tante.
Masih mau kan?
Anggap tante sebagai pengganti almarhumah Ibu Aida.
Tante mohon, Aida.
tentang karun aku yang maafkan kau
tentang karun aku yang maafkan kau

Semua ini.
Aida sayang.
Anggap Tante jadi pengganti ibu lagi buat Aida.
Tapi Ibu nggak akan mungkin tergantikan, Tante.
Ibu Lila tetap satu-satunya ibu kandung Aida.
Ibu Lila tetap ibu yang paling Aida sayang.
Itu nggak mungkin tergantikan, Tante.